3 hari setelah erupsi Gunung Ruang, warga Manado yang sempat terdampak curahan abu vulkanik mulai beraktivitas normal.
Curahan abu terlihat menurun signifikan.
Meski demikian, terpantau sekolah-sekolah di Kota Manado masih ditutup hingga Jumat besok.
Berdasarkan arahan dari Sekretaris Daerah Provinsi Sulawesi Utara melalui surat edaran yang dikeluarkan pada hari Rabu kemarin.
Warga Manado diimbau untuk tetap menggunakan masker agar terhindar dari dampak abu vulkanik yang berbahaya untuk kesehatan.
Angkasa Pura I Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado, Sulawesi Utara kembali memperpanjang penutupan operasional penerbangan.
Vulkanik dibantu 18 unit mobil pemadam kebakaran dari pemerintah Kota Manado dan juga Pemkab Minahasa Utara. Jurnalis Kompas TV Jufri Kasumbala.